Kita ke informasi pertama, seorang pria ditemukan tewas dalam kondisi dimutilasi dan dimasukkan ke dalam koper.
Di salah satu kamar apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan, Rabu malam.
Korban diduga merupakan orang hilang yang dilaporkan sejak 12 September lalu.
Nah, dari informasi yang kami terima, Polda Metro Jaya akan menggelar konferensi pers terkait penangkapan pelaku pada hari ini.
Warga yang tinggal di kawasan apartemen Kalibata City Tower Ebony lantai 16 dikejutkan.
Dengan adanya penemuan mayat seorang pria dengan kondisi termutilasi di salah satu kamar pada Rabu malam.
Jasad korban yang berinisial RHW ditemukan di dalam koper serta terbungkus plastik.
Penemuan jasad ini berdasarkan informasi adanya laporan orang hilang pada 12 September yang lalu.
Dari apartemennya di Tower Taman Sari Semanggi.
Untuk keperluan autopsi dan visum, jasad pria berusia 32 tahun tersebut dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kasus ini ditangani oleh Polda Metro Jaya.
Sampai dengan saat ini tim masih melakukan olah TKP, ya, dan juga masih melakukan pengejaran penyelidikan terhadap pelakunya. Ini masih kita lakukan pengejaran, mudah-mudahan secepatnya karena memang identitas pelakunya sudah.